Novel Baswedan mendapat panggilan dari Polres Metro Jakarta Utara terkait kasus penyiraman air keras yang dialaminya.
Namun pihak kepolisian membantah bahwa hal ini adalah bentuk pelimpahan kasus dari Polda Metro Jaya ke Polres Metro Jakarta Utara.
Penyidik senior KPK Novel Baswedan beberapa waktu lalu mendapat panggilan dari Polres Metro Jakarta Utara.
Panggilan ini terkait dengan kasus penyiraman air keras yang dialami Novel yang terjadi tahun lalu.
Menanggapi hal ini, pihak kepolisian membantah pemanggilan Novel adalah bentuk pelimpahan kasus dari Polda Metro Jaya kepada Polres Metro Jakarta Utara.
Dikutip detik.com, Direktur Kriminal Umum Polda Metro Jaya, Kombes Pol Nico Afinta, menerangkan bahwa proses pemanggilan di Mapolres Jakarta Utara merupakan langkah penyidikan.
Namun Niko tidak menjelaskan alasan pemanggilan tersebut.
Sebelumnya, Direktur LBH Jakarta Alghiffari Aqsa mempertanyakan pemanggilan Polres Jakarta Utara terhadap
Kliennya Novel Baswedan. Algif penasaran apakah kasus teror terhadap Novel tersebut dilimpahkan ke Polres Jakarta Utara.
Algif menganggap pergantian penyidik membuat pengusutan kasus Novel mengalami kemunduran.
Novel Baswedan berharap pihak yang bertanggung jawab terhadap penanganan kasus penganiayaan atas dirinya lebih aktif.
Pasalnya, satu tahun pasca insiden tersebut belum juga menemukan titik terang.
Ya, sudah satu tahun lebih kasus penyerangan terhadap Novel Baswedan ini berlalu dan hingga kini pengungkapan kasusnya juga masih gelap.
Terbaru Novel Baswedan justru dipanggil oleh Polres Jakarta Utara.
Di tengah pesimisme akan terungkapnya kasus ini, pertanyaan pun muncul.
Mengapa Polres Jakarta Utara yang memanggil Novel dalam proses penyidikan dan bukan Polda Metro Jaya yang selama ini menangani kasusnya?
Dan bagaimana kemudian upaya ataupun nasib dari TGPF yang selama ini didesak agar segera dibentuk.
Untuk mengungkap kasus Novel Baswedan.
Kita akan bahas pada malam hari ini.
Ada Bang Julius Ibrani, Koordinator Program Perhimpunan Bantuan Hukum Indonesia atau PBHI.
Selamat malam Bang Julius.
Dan kami juga sudah berusaha untuk mengajak bergabung pihak dari kepolisian.
Namun hingga Prime News ditayangkan malam hari ini belum juga ada konfirmasi lebih lanjut.
Saya ingin langsung ke Bang Julius terlebih dahulu.
Bang Julius, ini kemudian kita terbaru ya mengenai kasus Novel Baswedan.
Novel dipanggil oleh Polres Metro Jakarta Utara.
Pihak kuasa hukum dan juga keluarga merasa agak heran ini.
Kenapa kemudian tiba-tiba Polres Metro Jakarta Utara memanggil Novel Baswedan?
Dalam perspektif hukumnya atau seperti apa sebenarnya?
Apakah Anda juga cukup heran mengapa kemudian ini tiba-tiba langsung ada Polres Metro Jakarta Utara?
Bukan Polda Metro Jaya lagi.
Ya, pasti dalam satu struktur kepolisian ketika ada level kasus yang kecil, besar, sedang dan besar itu.
Telah diidentifikasi dari awal.
Tentu di situlah ditetapkan level institusi Polri yang mana yang kemudian berwenang untuk menangani, melakukan penyelidikan dan penyidikan segala macam.
Nah, kita tahu satu tahun sudah mangkrak kasus ini.
Artinya ini bukan kasus sederhana, bukan kasus kecil, dan bukan kasus sedang.
Jadi sebetulnya sudah tepat dari awal, pihak paling rendah adalah di level Polda Metro Jaya.
Dan bahkan kita mengharapkan itu diangkat lebih tinggi lagi.
Karena ada latar belakang seorang Novel.
Dan KPK serta kasus-kasus dugaan korupsi yang ditangani Novel selama ini.
Jadi ini tentu mengherankan.
Yang kedua juga berdasarkan peraturan internal Polri ya mengenai manajemen perkara juga tentu ada pertentangan di situ.
Dan kami menganggap ini salah satu ya mungkin bukti bahwa memang terjadi karut marut dalam penanganan perkara Novel.
Jadi Anda melihat bahwa ini adalah penyederhanaan atau pengurangan.
Kualitas penyidikan dari pihak kepolisian ketika kemudian ini justru dipanggil oleh Polres Metro Jakarta Utara?
Dalam arti begini.
Ketika kasus ini sudah dinyatakan sebagai kasus besar.
Kemudian ini kompleksitasnya tinggi dan jatuh pada level Polda.
Dan bahkan mendapat perhatian Kapolri.
Ya, beberapa kali Pak Tito Karnavian melakukan konferensi pers menjelaskan tentang sketsa dan yang lain.
Artinya ini level tinggi gitu.
Nah, tentu selain menyalahi struktur organisasi dalam hal penanganan kasus di internal sendiri.
Bagi kami, kenapa ini di downgrade turun?
Loh, institusi yang maksud kami satu institusi tapi dengan level yang lebih tinggi saja.
Itu tidak tuntas menangani satu perkara ini dalam satu tahun. Apalagi di level

Kemudian diturunkan levelnya.
Nah, ini yang menjadi pertanyaan besar dan tentu akan.
Tapi pihak kepolisian sudah membantah ini bukan pelimpahan kasus?
Apa pun itu, meskipun dia bilang bukan pelimpahan, kemudian bukan pendowngradean.
Tetapi menjadi satu hal yang janggal.
Ketika satu institusi yang sama terjadi pindah-pindah pemeriksaan.
Berbeda halnya misalnya pemeriksaan lapangan.
Kalau pemeriksaan lapangan mengenai TKP tentu wajar dan amat sangat perlu berkoordinasi dengan level yang paling rendah di lapangan.
Bahkan polsek atau subsektor.
Karena di lapangan.
Tetapi ini ketika memeriksa orangnya, memeriksa korbannya, saksinya dan segala macamnya itu.
Yang sudah dilakukan di level Polda.
Tahu-tahu pindah ke level Polres.
nah ini kan menjadi satu pertanyaan yang besar
bagaimana kemudian kalau pihak kepolisian berangkat
kenapa seperti ini bang julius
Bahwa ini kan tim gabungan dari kepolisian kan sudah ada ya.
Terdiri dari Polres Metro, Polda Metro Jaya dan sebagainya.
Jadi sah-sah saja kalau kemudian Novel belakangan justru dipanggil oleh Polres Metro Jakarta Utara.
Nah, kalau gitu kita pertanyakan, kenapa dari awal tidak diperiksa di Polres Metro Jakarta Utara?
Kenapa sedari awal di Polda Metro Jaya lalu dipindah?
Nah, apakah pertanyaan pemindahan dan alasannya itu ada dibuka kepada publik dan terjawab sampai saat ini?
Atau bahkan relevankah dengan rasionalitas pemeriksaan perkara ini?
Kan belum sampai detik ini.
Ketika kita tanyakan pun di publik beberapa kali kita tanyakan loh apa alasan pemindahannya?
Hanya jawabannya ya wajar saja satu institusi.
Kalau begitu dia bilang ini satu institusi yang sama, kenapa nggak diperiksa di Polda Papua saja?
Jadi ini indikasinya apa menurut Anda?
Satu, kami melihat ada sebuah, kalau pakai istilah umum ini sepertinya penyidik kebakaran jenggot.
Institusi kebakaran jenggot.
Kewalahan sudah satu tahun presiden sudah berkali-kali menegur Kapolri, bahkan sampai Kapolri turun.
Melakukan konferensi pers, tapi perkembangan tidak ada.
Secara hukum perkembangan apa sih yang kita lihat?
Bukan perkembangan dari banyaknya kegiatan yang dilakukan.
Secara hukum kita mengenal istilah P.
Ada P19, P20, sampai P21 dan pelimpahan kepada jaksa.
Nah, apakah P ini sudah bergerak meningkat dari 19 ke 20 ke 21?
Secara hukum itu belum meningkat sampai detik ini.
Artinya secara hukum lagi dia tidak terjadi perkembangan apa pun.
Nah, ada dugaan kuat dari kami bahwa kemudian.
Menyusul pemeriksaan ulang, pemeriksaan pemindahan.
Seolah-olah proses ini berjalan terus, proses ini berjalan terus.
Iya, proses berjalan. Tapi outputnya adalah perkembangan sampai itu P2.
Jadi kasus Novel menurut Anda stuck begitu saja?
tidak ada perkembangan sama sekali
Tidak ada perkembangan apa pun.
Dan bahkan media massa jauh lebih berkembang dan progresif ketika membuat sketsa secara mandiri.
Melakukan olah TKP dan itu lebih cepat.
Dan kelihatan bagaimana penyidik kemudian reaktif menyusul dan menyebarkan sketsa itu.
Nah, ini kan satu pertanyaan yang besar.
Apa yang membuat Anda, menurut Anda pihak kepolisian sampai dengan saat ini ya,
Ini mungkin pertanyaan yang sudah sering kali dibahas ya dalam kurun waktu 1 tahun belakangan.
Bersama dengan sejumlah aktivis atau mereka yang kemudian pihak-pihak yang mendukung Novel Baswedan.
Apa yang membuat pihak kepolisian menurut Anda kok stuck begitu saja di kasus Novel Baswedan ini?
Satu, terlepas dari kompleksitas perkara.
Saya pikir udah banyak saksi-saksi yang diperiksa.
Kemudian juga sudah ada saksi, sudah ada barang bukti dan lain sebagainya.
Barang bukti sudah kemudian ada.
Sketsa sketsa yang dikirim gitu.
Dan menurut kami dari awal ada satu kepentingan yang lain daripada penegakan hukum dan keadilan bagi korban, yaitu Novel Baswedan, dalam penanganan perkara ini.
Bagaimana kita melihat itu?
Kita tahu Novel sejarahnya sebagai seorang penyidik senior KPK dan Polri seperti apa relasinya.
Kita tahu ketika pengusutan kasus simulator SIM, bahkan dia mau diculik paksa, mau diambil.
Dan itu gedung KPK dikepung.
Lalu kasus-kasus lain misalnya kasus impor sapi yang kemudian ada pengerusakan alat bukti yang diduga dilakukan oleh penyidik yang berasal dari instansi Polri.
Ini satu latar belakang yang tentu menjadi satu alasan yang jelas.
Kenapa dalam hal kasus Novel Baswedan ini prosesnya seolah olah lambat.
Kemudian tidak terjadi perkembangan.
Dan karena sudah 1 tahun lebih dengan sedemikian banyak petunjuknya, bahkan kami menganggap ini sudah sebuah keengganan.
Itulah kenapa penting dibentuk TGPF yang dibawahi langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Jadi stuck menurut Anda memang kasus Novel Baswedan ini?
Kalau kita mau lihat lagi ke belakang, KPK yang berkasus dengan memeriksa perkara korupsi yang kemudian melibatkan institusi Polri dalam hal ini oknum-oknum.
Terjadi hal yang sama.
Kita tahu 2015 ada kasus Abraham Samad, ketua dan wakil ketua Bambang Widjojanto.
Kasusnya begitu cepat diperiksa.
Kasus Novel juga ketika di Bengkulu yang diduga menembak seorang tersangka.
Begitu cepat diproses, begitu menggebu-gebu.
Tentu ini kan menjadi pertanyaan.
Karena ada latar belakang tadi.
Relasi antara KPK, pemberantasan.
Jadi ada faktor sebenarnya yang di luar koridor hukum atau faktor non teknis ya.
Yang akhirnya membuat kasus novel ini jalan di tempat begitu.
Bang Julius, kalau kemudian saat ini kita lihat sudah ada di level Polres Metro Jakarta Utara ya.
Atau sedang dicoba ditangani di sana.
Bagaimana kemudian dengan harapan terbentuknya TGPF?
Apakah ini sekedar harapan jauh panggang dari api atau sebenarnya masih ada optimisme untuk ke sana?
Kita akan bahas saja nanti Bang Julius.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Tetap bersama kami di Prime News.
Anda kembali di Prime News.
Saya masih bersama dengan Julius Ibrani, Koordinator Program Perhimpunan Bantuan Hukum Indonesia atau PBHI.
Kami masih membahas mengenai bagaimana sebenarnya kelanjutan dari kasus Novel Baswedan yang belakangan ini justru dipanggil oleh Polres Metro Jakarta Utara.
Padahal selama ini kita tahu kasusnya ada di Polda Metro Jaya.
Apakah ini sebuah tanda bahwa pihak kepolisian mulai karut marut tadi kalau mengutip pernyataan dari Bang Julius?
Kita akan kembali lanjutkan bersama dengan Julius Ibrani.
Tadi kita terhenti dengan pembahasan mengenai TGPF ya.
Tapi sebelum kita ke TGPF, saya ingin tahu juga kemudian.
Saat ini Pak Novel dipanggil oleh Polres Metro Jakarta Utara.
Yang berhalangan hadir ya karena sedang berobat.
Dalam pengobatan.
Dalam perspektif tadi sudah dijelaskan bahwa ini sebenarnya tanda bahwa pihak kepolisian tidak mampu.
Ada koordinasi yang tidak baik.
Dan ini justru menurunkan level penyidikan dari level yang tinggi ya secara institusi di Polda justru ke Polres Metro.
Apakah memang Pak Novel kemudian nanti harus hadir tidak dalam panggilan ini oleh Polres Metro Jakarta Utara?
Tentu nanti akan kami minta klarifikasi dulu dalam surat panggilan itu.
Dan kepentingannya dalam kerangka apa?
Saya pikir sedari awal ya, keterangan-keterangan yang diberikan oleh Novel Baswedan.
Selaku saksi korban sudah sedemikian lengkap.
Berbagai macam informasi juga sudah diberikan dan bahkan petunjuk-petunjuk yang lain yang di lapangan.
Juga sudah diambil termasuk alat-alat bukti.
Nah, ini yang perlu kami pertanyakan dulu.
Apakah ini kemudian mengulang lagi?
Jikapun ini mengulang lagi pemeriksaan yang sudah sebelumnya sudah ada, tentu ini akan kami tolak.
Gitu. Dan kalau
Memang pemeriksaannya terhadap sesuatu yang belum pernah diproses selama ini atau belum ditanyakan.
Nanti kita lihat dulu bisa hadir atau tidak.
Yang pasti dari pihak Novel Baswedan sampai detik ini sudah sedemikian lengkap keterangan dan informasi yang diberikan kepada pihak penyidik.
Oke, baik Bang Julius.
Kita dengarkan ini ada pernyataan Novel Baswedan mengenai bagaimana pengungkapan kasusnya.
Ataupun harapannya terkait dengan pengungkapan kasus yang kemudian sudah setahun lebih ini masih juga belum ada titik terangnya.
Beberapa waktu yang lalu melaporkan hal itu ke Komnas HAM.
Kenapa? Saya tidak mau diam.
Saya menolak diam.
Saya pernah menyampaikan bahwa ini terkait dengan orang-orang yang punya kekuasaan.
Saya menduga bahwa ada oknum Polri juga yang terlibat di sini.
Saya berharap Bapak Presiden mau untuk mengetahui fakta yang sebenarnya.
Fakta yang sebenarnya itu bisa diketahui dengan.
Penelusuran oleh tim gabungan pencari fakta.
Saya ingin mengharapkan beliau benar-benar serius.
Kalau terkait dengan apa yang disampaikan beliau sekarang ini bahwa.
Saya nggak tahu apakah isyaratnya angkat tangan begitu kurang lebih ya.
Saya kira kita bisa lihat beberapa kasus yang lain juga nggak terungkap.
Penyerangan kepada saya yang sebelumnya juga nggak terungkap.
Pembentukan TGPF atau Tim Gabungan Pencari Fakta sering kali disebut-sebut ini sebagai salah satu upaya ataupun solusi yang
Kemungkinan bisa menghasilkan jawaban yang lebih besar untuk mengungkap kasus Novel Baswedan.
Saya akan tanyakan langsung ke Bang Julius.
Untuk TGPF, Bang Julius, apakah ini masih ada harapan bahwa ini akan segera dibentuk?
Tentu jelas adanya pemeriksaan yang kemudian berganti lokasi level kepolisiannya ke Polres Jakarta Utara.
Kami melihat di sini ada karut marut koordinasi.
Kalau memang satu tim mulai dari level terendah di sektor subsektor bahkan sampai ke Polda.
Tentu tempat tidak akan pindah-pindah.
Nah, di sinilah yang menguatkan posisi tim advokasi dan tim pembela Novel Baswedan bahwa.
Udah semakin kuat kebutuhan untuk segera dibentuk TGPF.
Kenapa? Karena tadi ada koordinasi yang kami lihat miss dan kemudian ada pengulangan pemeriksaan yang.
Kami belum tahu substansi apa sih yang memang belum diperiksa karena menurut kami semua sudah lengkap.
Jadi urgensinya malah semakin tinggi untuk dibentuk TGPF itu sendiri di bawah Presiden Joko Widodo.
Tapi kan Presiden juga mengatakan terakhir ya mengenai Novel Baswedan.
Masih memerintahkan atau masih mempercayakan kasus ini terhadap pihak kepolisian.
Atau Pak Muldoko juga mengatakan kasus novel ini ditanyakan ke pihak kepolisian.
Bukan ke Pak Jokowi sendiri sebagai pemerintah ataupun sebagai presiden.
Betul sekali. Secara hukum ya, kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Memberikan kewenangan penyelidikan-penyelidikan kepada kepolisian.
Memang tidak akan dilemparkan kepada kementerian dan yang lain.
Begitu juga dengan TGPF. Jadi dia tidak kemudian mengeliminasi atau menegasikan.
Atau bahkan mereduksi kewenangan dari penyidik kepolisian. Itu tidak.
Keberadaan TGPF justru menguatkan apa yang belum dan tidak dapat dilakukan.
Oleh pihak penyidik dari kepolisian. Itu satu.
Dan kalau dikatakan oleh Pak Muldoko bahwa.
Dia bilang bahwa ada perkara yang lebih besar, ada yang lebih strategis lagi.
Dan ini tanyakan kepolisian. Memang kita tanyakan dari kepolisian kok.
Tapi jangan lupa Pak Presiden Joko Widodo itu tidak memilah-milah perkara.
Dalam kampanyenya sampai detik ini yang beliau lakukan adalah belusukan.
Apa sih makna blusukan?
belusukan itu memiliki
Memeriksa sampai hal teknis di lapangan. Apakah batu yang disemen, apakah tiang pancang.
Yang dipasang itu telah tepat segala macam.
Dalam kasus hukum juga tidak seperti itu.
Ini kita punya satu histori yang faktual, bukan fiktif, bukan juga fiksi.
Kalau mengambil istilah Rocky Gerung, Presiden Jokowi pernah memerintahkan.
Jaksa Agung untuk mengeluarkan SKP 2. Dalam hal ini penghentian perkara.
Penuntutan terhadap Ketua KPK Abraham Samad dan wakilnya Bambang Widjojanto. Ada.
Artinya ada satu preseden yang faktual ketika presiden turun dan langsung.
Mengambil sikap yang tegas. Kenapa? Karena profil dari Novel Baswedan itu bukan profil kecil.
Dan kasusnya bukan kasus yang tidak strategis. Berapa pemberantasan korupsi dari kasus-kasus
Yang ditangani oleh Novel dan berapa kerugian negara yang telah dikembalikan.
Jadi kalau ada anggapan seperti itu salah besar.
Oke, kalau secara teknis kemudian Anda mengatakan dengan kemudian pihak kepolisian menurunkan ini.
Ke level Polres Metro, artinya dari pihak tim pembela Novel, kuasa hukum dan sebagainya.
Punya alasan yang semakin kuat itu ya untuk kemudian mendorong ada TGPF. Tapi istana menurut Anda merespon ini
Cukup positif tidak bahwa akan segera dibentuk TGPF? Tampaknya sampai dengan saat ini.
Kita belum lihat ada ke arah sana.
Itu yang memang kami sesalkan, entah mungkin Presiden Joko Widodo belum mendengar isu ini.
Tetapi saya akan katakan dengan tegas apa yang dinyatakan oleh Pak Muldoko selaku.
itu tidak merepresentasikan

itu tidak merepresentasikan
Karena yang ngomong bukan Johan Budi. Kalau Johan Budi selaku jubir itu baru kita menyatakan.
Itu sebuah representasi yang ofisial dengan pernyataan-pernyataannya mengatasnamakan Presiden Joko Widodo.
Jadi kami masih menganggap bahwa ini belum sampai informasinya kepada Presiden Joko Widodo.
Oleh karena itu belum ada sikap dan belum ada pernyataan atau respon dari Presiden Joko Widodo.
Dan kami justru menunggu dan kami akan sampaikan sesegera mungkin baik lewat Johan Budi.
Ataupun langsung kepada presiden bahwa ini ada satu perkembangan yang semakin menguatkan tentang.
Kebutuhan dan urgensi dari TGPF itu sendiri.
Jadi betul-betul TGPF memang sangat urgen ya untuk segera dibentuk untuk mengungkap kasus ini.
Sangat urgen. Kita bisa lihat urgensinya di mana sih?
Hal yang paling teknis dari urgensi itu sendiri adalah apakah Novel kemudian bisa melanjutkan.
Pemeriksaan-pemeriksaan perkara dugaan tindak pidana korupsi.
Karena dia selaku penyidik senior. Tanya ke KPK berapa stok penyidik senior.
Yang masih dalam kepala saya, ingatan saya masih ada 4 orang sisanya.
Dari ribuan kasus dugaan korupsi. Dan senior-senior inilah yang menjadi ketua tim.
Bayangkan, satu hilang novel akan berpengaruh pada ratusan perkara-perkara.
Yang sedang diproses oleh KPK. Jadi tidak bisa dipandang sesederhana itu dampaknya. Gitu.
Apalagi juga kasus yang dipegang oleh Novel juga kasus-kasus yang besar.
Yang high profile, yang tersistematis dan bahkan melibatkan pejabat-pejabat tinggi negara.
Yang kita tahu terakhir adalah KTP elektronik melibatkan mantan ketua DPR RI.
Oke, jadi wajar ketika kemudian tim kuasa hukum Novel atau mungkin Novel sendiri dan juga keluarga.
Agak heran kenapa kemudian tiba-tiba Polres Metro Jakarta Utara yang memanggilnya.
Bukan Polda Metro Jaya menurut Anda?
Itu salah satu alasan keheranan kami gitu. Kenapa ini kemudian semakin turun.
Jangan-jangan besok-besok dipanggil lagi oleh polsek, subsektor, dan bahkan pos-pos yang lainnya.
Oke, kita dengarkan ada pernyataan dari kuasa hukum Novel Baswedan, Haris Azhar.
Dalam dialog Prime News yang sudah kami rekam beberapa waktu sebelumnya.
Nggak susah dukung kasus ini untuk diungkap tuh nggak susah. Gitu.
Tapi memang di sisi yang lain ada upaya untuk mengaburkan atau membuat kasus ini tidak diungkap.
Baik secara politik maupun dari sisi teknis dengan cara cara menjawab yang saya pikir.
Itu dilakukan oleh pemerintah, Atau termasuk Semua berkontribusi.
KPK juga? KPK, polisi maupun pemerintah, mereka sedang berpegangan tangan.
Untuk memperkuat bahwa kasus ini jangan sampai terungkap.
Bang Julius, pernyataan cukup menarik dari Haris Azhar, KPK, pemerintah sedang bergandengan tangan dan sebagainya.
Bahwa ini ada upaya untuk mengaburkan kasus Novel Baswedan. Anda sepakat dengan hal itu?
Tentu, saya akan bicara lebih teknis. Indikatornya apa? Dalam satu proses pemeriksaan perkara.
Pihak yang diundang untuk melakukan gelar perkara adalah pihak keluarga korban, ya.
Tentu juga kalau sudah ada tersangkanya dan tim kuasa hukum itu pasti.
Tetapi yang kita lihat belakangan ya, gelar perkara dilakukan antara penyidik Polda, Polri, dan kemudian KPK.
Apakah dalam hal ini KPK selaku kuasa hukumnya Novel Baswedan, apakah selaras dengan Novel Baswedan dari keinginan KPK?
Bahkan kita tahu terakhir wadah pegawai sendiri yang minta kepada pimpinan untuk menyatakan sikap yang tegas.
Mendorong percepatan proses pemeriksaan perkara terhadap Novel Baswedan.
Jadi indikator yang nyata itu memang telah muncul di publik dan kita semua melihat.
Itu indikator yang pertama.
Itu indikator yang pertama.
Oke, artinya ada indikator yang lain.
Pasti banyak indikator yang lain yang sudah di publik ataupun yang belum.
Yang sudah di publik ya kita tahu ada pemeriksaan yang berulang ulang dan kemudian ada pemanggilan yang berulang ulang.
Ada koordinasi yang sebenarnya tidak memberikan perkembangan.
Apa pun gitu. Dan kalau mengutip pertanyaan.
Pernyataan dari Novel Baswedan sendiri.
Di mana ada dugaan keterlibatan dari oknum-oknum kepolisian dalam pemeriksaan perkara.
Dugaan tindak pidana korupsi yang sedang diperiksanya.
Dan juga yang kedua dalam hal penyiraman air keras terhadap dirinya.
Nah, ini juga satu indikator yang perlu diperhatikan.
Baik oleh penyidik juga oleh KPK.
Dalam hal ini pimpinan yang mewakili KPK, dan ini belum terlihat sama sekali.
Karena kita tahu media massa beberapanya mengungkapkan kepada publik.
Ada pengerusakan barang bukti yang dilakukan oleh oknum penyidik dari kepolisian yang bertugas di KPK.
Dalam kasus-kasus yang sedang atau perkara yang sedang diperiksa oleh Novel Baswedan di KPK.
Nah, ini kan satu indikasi-indikasi yang harus dituntaskan, tapi sampai saat ini belum ada.
Itulah kenapa jelas asumsi dari Haris Azhar menguatkan dugaan satu.
Ada yang mengaburkan, yang kedua ada yang menghambat dari proses pemeriksaan perkara terhadap Novel Baswedan itu sendiri.
Apa sih Bang Julius atau kenapa kemudian kasus ini seolah-olah atau terkesan memang harus dikaburkan?
Apakah kemudian ada kepentingan-kepentingan yang lain atau kepentingan politik dan lain sebagainya?
Seperti apa kemudian ini kan tentu masyarakat yang mungkin awam akan hukum atau mungkin tidak juga mengikuti secara jelas.
Tapi juga mempertanyakan kasus ini.
Apa sebenarnya membuat sampai dengan detik ini kasus ini seolah olah ada upaya terkesan dikaburkan?
Itu dia, itu dia.
Yang menjadi pertanyaan besar adalah dalam kasus-kasus yang melibatkan Novel Baswedan itu selalu syarat sekali kejanggalannya.
Dalam doktrin hukum pidana tidak boleh ada analogi, asasnya juga menyatakan demikian.
Tetapi bukan tidak boleh ada komparasi.
Maka saya akan berikan komparasi satu soal kasus Novel Baswedan dengan dugaan penembakan.
Atau penganiayaan, kekerasan terhadap tersangka pencuri sarang burung walet.
Kita tahu betapa menggebu-gebunya saya sebagai kuasa hukum ketika itu di pra peradilan.
Itu pihak kepolisian ya?
Itu pihak kepolisian begitu membela korban.
Luar biasa, wah kami atas nama korban begini-begini, atas nama keadilan gitu.
Tetapi kalau kita komparasikan dalam kasus Novel, bayangkan kasus sarang burung walet itu terjadi tahun berapa?
Kasus Novel Baswedan satu tahun ini, bagaimana bisa mengusut dengan persisten?
Dan membawa Novel Baswedan sampai kemudian P21 diserahkan kepada kejaksaan.
Sementara yang baru-baru ini saja orangnya masih hidup itu tidak diperjuangkan sedemikian hingga.
Lalu pertanyaan selanjutnya adalah apakah kepentingan Novel selaku korban untuk mencari keadilan siapa pelakunya?
Sehingga di proses hukum itu bukan menjadi kepentingan dari penyidik dan kepolisian.
Itu pertanyaan yang penting.
Dan kami menduga kuat sampai detik ini belum ada indikator ke arah sana.
Jadi memang ternyata ada beda kepentingan gitu.
Pengennya ini dilanjutin, tapi dari penyidik sendiri kita tidak melihat ada sebuah persistensi untuk memproses sesegera mungkin kasus Novel Baswedan.
Artinya dengan segala kompleksitas yang ada ya, tadi Anda sudah jelaskan, ada unsur-unsur teknis, non teknis, dan lain sebagainya.
Yang mungkin juga non teknisnya lebih banyak sebenarnya apa namanya berpengaruh dalam kasus Novel Baswedan ini.
Publik mungkin bisa jadi atau mungkin Anda sendiri.
Merasa bahwa memang tampaknya kasus ini akan menguap begitu saja?
Itu yang kami khawatirkan dan dari awal kami sudah melihat karena proses pemeriksaan, kemudian pemberkasan pemeriksaan kami sudah melihat agaknya ini buram.
Dan coba dijadikan menguap begitu saja, sehingga dari awal kita tegaskan, ayo bentuk TGPF yang lebih netral kepentingannya.
Dan lebih objektif dalam menggali fakta-fakta di lapangan.
Termasuk barang bukti dan menyerahkan rekomendasi kepada Presiden RI.
Jadi itu yang menguatkan kami, karena kami tahu semakin terbukti kok tidak ada perkembangan sama sekali, tidak ada peningkatan status dari P19 ke 20 ke 21 sampai detik ini.
Itulah kami pertanyakan, oh memang agaknya ini tidak diinginkan untuk dimajukan sampai P21 gitu.
Tapi optimisme bahwa TGPF akan dibentuk masih ada?
Pasti itu terus kami perjuangkan.
Optimisme kita lihat dari sikap Joko Widodo.
Sebagai presiden, pucuk pimpinan tertinggi di pemerintahan ini, ketika melihat perkembangan adanya pemeriksaan di level yang lebih rendah oleh kepolisian gitu.
Baik, terima kasih Bang Julius Ibrani, Koordinator Program Perhimpunan Bantuan Hukum Indonesia, sudah bergabung bersama kami di Prime News.
Kita akan nantikan nanti seperti apa ya kemudian kasus ini akan terus bergulir.
Tentu pihak-pihak yang kemudian mendukung Novel Baswedan dan juga pengungkapan kasus ini akan terus mengawal.
Ini bukan mengenai novel saja, tapi juga bagaimana pemberantasan korupsi di Indonesia.
Terima kasih Julius Ibrani sudah bergabung sama kami di Prime News.